Aksi pencurian bermodus menukar tas terekam kamera CCTV.
Pelaku beraksi di sebuah tempat olahraga di Bekasi dan mengincar tas yang tidak dijaga pemiliknya.
Di Subang, dua pemuda ditangkap polisi karena membawa kabur sepeda motor korbannya dengan cara menipu menggunakan akun media sosial palsu.
Bersama informasi lain, berikut kilas kriminal selengkapnya.
Dari rekaman CCTV di salah satu tempat bermain futsal di Jalan Insinyur Haji Juanda, Bekasi Timur, Kota Bekasi,
Terlihat pelaku sedang mengamati situasi sekitar dan mengincar barang milik warga yang tidak dijaga.
Pelaku kemudian berpura-pura duduk sejenak setelah melihat kondisi dirasa aman, pelaku langsung menggasak tas milik korban.
Belakangan diketahui tas tersebut milik seorang guru yang sedang berolahraga.
Tas yang berisi telepon genggam dan uang tunai sebesar Rp800.000.
yang hanya berhubungan dengan pelaku yang berhubungan dengan pelaku yang berhubungan dengan pelaku

Aksi serupa sebelumnya juga pernah terjadi dan diduga dilakukan oleh orang yang sama.
Dua pemuda yakni Edi 25 tahun dan Asep 23 tahun, warga Sukasari Kabupaten Subang.
Dibekuk petugas Polres Subang karena membawa kabur sepeda motor milik korbannya.
Modus pelaku yakni dengan membuat akun palsu di media sosial Facebook dengan berpura-pura menjadi perempuan.
Dengan memajang foto perempuan cantik bernama Cecil.
Pelaku kemudian mengajak bertemu korban yang baru dikenalnya.
Salah seorang pelaku berpura-pura sebagai kakak Cecil.
Pelaku kemudian meminjam sepeda motor korban dengan alasan untuk menjemput Cecil.
Namun sepeda motor tersebut justru dibawa kabur.
Pelaku diketahui telah beraksi sebanyak 4 kali dengan modus serupa.
Namun akhirnya tertangkap saat menjalankan aksi kelima.
Bentrok antar supporter sepak bola kembali terjadi di Karawang.
Kamis sore usai laga persahabatan antara Persika Karawang melawan Persib Bandung.
Akibat insiden tersebut, satu orang mengalami luka bacok dan harus dilarikan.
Ke Rumah Sakit Islam Karawang.
Kasat Intel Polres Karawang AKP Rezky Kurniawan.
Menjelaskan bentrokan dipicu oleh cekcok antar supporter dan perebutan lahan parkir.
Kini kedua supporter yang terlibat keributan telah membubarkan diri.
Tim Liputan Transmedia.